Tim penyelamat masih mencari korban yang terseret banjir di Padang, Sumatera Barat.
Pencarian difokuskan dengan menyusuri aliran sungai Banda Bakali hingga ke bibir pantai.
Banjir yang merendam Kota Padang menelan dua korban jiwa.
Satu jenazah sudah ditemukan, sementara satu lainnya masih dalam pencarian.
Memasuki hari ketiga, pencarian korban bernama Tito masih terus dilakukan.
Bocah berusia 3 tahun itu diperkirakan hanyut saat banjir besar Senin malam.
Pencarian yang melibatkan tim marinir, Angkatan Laut dan Basarnas ini difokuskan di Sungai Banda Bakali, tempat korban diperkirakan hanyut.
Hingga Kamis siang, tim sudah menyisir sejauh 5 km.
Dua orang hilang terseret arus banjir di Kota Padang.
Jasad korban bernama Rusdianto ditemukan di bibir pantai Pasir Jambak, Kelurahan Pasianantigo, Koto Tangah.
Sementara bocah Tito hingga Kamis siang belum ditemukan.
Sejumlah sekolah di Padang.
Sumatera Barat masih diliburkan akibat banjir. Dinas Pendidikan Kota.